Kirap api Asian Games di Lombok, Nusa Tenggara Barat dipadati oleh warga.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Indonesia Luhut Binsar Panjaitan bersama Gubernur Nusa Tenggara Barat.
Tuan Guru Bajang menerima estafet obor Asian Games di depan pendopo gubernur.
Kirap api obor Asian Games tiba di Pulau Seribu Masjid, Lombok, Rabu 25 Juli.
Dari kawasan ekonomi khusus Mandalika di Kabupaten Lombok Tengah.
Obor ini kemudian dikirap menuju Kota Mataram oleh atlet asal NTB dan ratusan pelari dari TNI serta kepolisian.
Obor kemudian diserahkan kepada Kapolda NTB dan kembali dikirap.
Sesampainya di depan kantor Gubernur NTB, Kapolda NTB menyerahkan obor kepada Menteri Luhut Binsar Panjaitan.
Dan Gubernur NTB Tuan Guru Bajang Muhammad Zainul Majdi.
Prosesi ini disambut ratusan penabuh gendang belek.
Ribuan warga Kota Mataram memadati jalan raya untuk melihat kirap obor Asian Games ini.
Menko Kemaritiman Indonesia menyebut baik apresiasi dan sambutan masyarakat dalam kirap obor Asian Games ini.
Tadi kirap obornya bagus, kita mulai dari tadi pantai terus sampai kemari.
Dan saya pikir di depan pendopo ini, dan saya pikir ini bagus, Pak.
Tuan Guru menyiapkannya dengan baik dan juga panitia Asian Games.
Kita berharap semua akan berhasil dengan baik.
Lombok nanti.
Lagi keliling lagi, masih panjang nih sampai Papua ke mana lagi.
Rencananya kirap api Asian Games akan diistirahatkan sejenak di pendopo Gubernur NTB.
Dan akan melanjutkan perjalanan menuju Bandara Internasional Lombok sekitar pukul 3 dini hari.
Untuk melanjutkan perjalanan menuju Raja Ampat, Papua.
lalu rahmat juniadi lombok